Jadi kalau rumputnya di sliding bolong, itu kan ya kan itu kan emang ada standarnya dia.
Jadi dari 22 stadion itu ada yang standar internasional, ada yang didorong oleh pemerintah untuk U17.
Kan makin banyak stadion yang standar internasional atau standar FIFA kan lebih bagus.
Nah, makanya kemarin bilang jangan dipolemikan antara ya JIS dan U17.
Ini niatnya supaya JIS bisa dipakai U17.
Nah, niatnya itu.
Kalau FIFA datang hari ini, ayo salaman saya dicoret.
Nah, nawaitu niat baik ini yang kita ingin memastikan.
Kan JIS ini bisa menjadi bagian kualifikasi.
Nah, rumput misalnya.
Kan itu jelas.
Kita nggak usah berdebat berjenis-jenis rumput.
Rumput itu ada yang kuat matahari lama, ada yang kuat matahari sedikit gitu kan.
Nah, rumput yang di JIS itu coba lihat di lapangan latihan.
Rumput yang dipakai di lapangan dalam, di lapangan latihan itu di lapangan latihan bagus.
Karena mataharinya cukup.
Ketika yang di dalam mataharinya kurang.
Jadi rumputnya tidak bisa beradaptasi.
Perlu rumput mungkin jenis lain gitu kan.